Enggak, siapa yang rusak handphone lagi beberes itu.
Gue gak pernah periksa-periksa handphone lu.
Udah lohor, Bang. Sholat yuk.
Doain ya besok.
Mama pasti doain.
Sengaja biar kamu penasaran.
Emangnya cuma kamu aja yang bisa bikin penasaran orang lain?
Gua nggak usah dibikin penasaran.
Gua orangnya udah penasaran.
Udah gih, jalan.
Kalau gua belum lihat lu masuk rumah.
Rasanya belum tenang.
Kalau gue mati sekarang.
Gue jadi hantu penasaran.
Ma, aku jauh di belakang.
Gak akan kelihatan juga.
Udah Gi, jalan.
Bye, selamat penasaran.
Tohuda Hafiz, Ustadz Jufri itu kan sudah terkenal. Pasti ceramahnya rancak.
Kalau saya sih ke Alfikri. Siapa tahu Bang Rija ngasih wejangan untuk membina keluarga harmonis.
Kenapa sih gue mesti ketemu sama lu?
Lu itu ngerusak kebahagiaan gua.
Emang lu lagi bahagia? Bahagia kenapa?
Ada deh. Nanti kalau lu gua kasih tahu, ntar lu ngiri lagi.
Ngapain harus ngiri? Orang gue juga lagi bahagia.
Ada deh. Nanti kalau gue kasih tahu lu sirik lagi.
Lo tumben gak ngeband sih?
Temen-temen gue lagi ngurusin audisi.
Eh, saran gua, mendingan lu ganti nama band deh.
Jadi audisi band. Audisi mulu gak pernah manggung.
Kesuksesan itu tidak datang tiba-tiba.
Yang lu tempel di tembok lu.
Alah, itu lurusin.
Mending lu urusin tuh kuliah lo.
Itu buat masa depan lo.
Ntar lo nyesel lagi.
Iya, gue udah nyesel.
Nyesel ketemu lo di jalan.
Alah, lulus di kampus lu mah lebih gampang.
Ma.
Masalah mobil gimana ya?
Mau gak mau harus dibatalin kan.
Ini ya.
Sesar tuh paling murah 12 juta.
Itu belum termasuk perawatan bayi sama kamar loh.
Pasti DP mobil kepake semua, Kang.

pasti dp mobil kepake semua kang
Buat sesar aja 24 juta.
Kita ambil aja yang paling murah, 12 juta.
Kan kembar, Ma.
Kan sesarnya satu kali kan?
Dua-duanya dikeluarin dalam satu kali operasi.
Kenapa tadi dokter nggak bilang ya?
Akang tanya, dia malah senyum.
Karena dokternya pikir Akang bercanda.
Nggak usah dibahas yang itu.
Kamar anak-anak kan cuma dua.
Gua.
Udah gak usah.
Biar nggak berat.
Iya, Minah juga kepikiran begitu.
Nanti Minah mau minta tolong Tina.
Umur lu berapa sekarang?
Coba kalau 2 tahun lagi lu udah lulus kuliah.
Lu masih muda, lu lebih gampang cari kerja, lu bisa ngumpulin duit yang banyak.
Bisa lanjut S2 lu.
Hidup di alam pikiran lu tuh serem banget ya.
Serius melulu, gak ada funnya.
Nih, gua kasih tau lu ya.
Thomas Alva Edison nggak tamat sekolah.
Steve Jobs nggak tamat sekolah.
Bill Gates enggak tamat sekolah.
Mereka semuanya sukses.
Kenapa lo gak berhenti sekolah?
Gimana gua nggak sekolah?
periksa periksa handphone gue

Gak pernah periksa-periksa handphone lu.
Udah lohor, Bang. Sholat yuk.
Doain ya besok.
Mama pasti doain.